Kang, di sini perlu karyawan.
Tanya aja si Bos.
Pernah kursus mesin?
Sudah pernah kerja di bengkel?
Adik sudah besar.
Sudah harus bisa pakai baju seragam sendiri.
Udah bisa kok.
Iya, tapi kurang rapih.
Iya, itu namanya udah bisa, tapi kurang rapi.
Adek, kalau dikasih tahu jangan ngelawan.
Gak ngelawan, cuma jawab aja.
Udah, udah, udah.
Sekarang waktunya berangkat.
Baju kamu gak ganti?
Saya sama istri saya diusir.
Nggak boleh pulang ke rumah.
Ayo kita cari kerja.
Kalau mau cari kerja yang lain.
Cari aja sendiri.
Kamu tetap mau jadi tukang todong?

Pas keluar tau-tau ada orang.
Kenapa nggak punten?
Nggak punten juga.
Mau kembali sama mantan?
Seberapa tangguhnya saya bertahan.
Bertahan mengharapkan kamu.
Udah, saya mau berangkat.
Saya sama Rosa, Deden sama Citra.
Tadi saya telepon, katanya.
Bantuin papinya buka toko dulu. Begitu.
Ada kesempatan.
Kabur. Oke. Diza, Dewi, siapa yang
Diza, Dewi, Rosa, Elvi gagal semua.
Mak, Ubed lagi makan.
Ya udah, terusin dulu makannya.
Jun, kamu tadi tahu Ranti datang?
Mana? Nggak ada Ranti.
Aku juga gak lihat. Aku dikasih tahu orang SDM.
Tadi Ranti ke sini nganterin surat pengunduran diri.
Sekalian minta surat keterangan pernah kerja di sini.
Kenapa akhirnya harus begini?
Kang, di sini perlu karyawan.
Tanya aja si Bos.
Pernah kursus mesin?
Sudah pernah kerja di bengkel?
Stop.
kamu kamu seseorang dosen
Oh.
Jadi Diza.

Rosa, Elvi, gagal semua.
Nggak terus, udah selesai.
Kamu gak mau punya istri?
Ya mau atuh, Mak.
Habis Diza, Dewi, Rosa, Elvi, ada yang baru?
Ubed baru kenal.
Cantik aja atau cantik banget?
Jangan cantik banget atuh Beb.
Yaudah, terserah kamu aja.
Nah, gitu atuh, Mak.
Yaudah, Ubed mau jalan dulu. Mau ngecek Saeb, terus mau ketemu sama si cantik.
Si cantik itu siapa namanya?
Ya, ada apa?
Kamu kerja sendiri?
Nggak masuk lagi.
Kalau dia datang atau nelpon, bilang dia udah dipecat.
ya udah kabeing kabeing
vin fordi kamu tahu
kamu akan kumasukin dulu
aku yang masuk dulu kan
ibu dalam abad
Cari kerja.
Gak ada.
Punten, akangnya.
ibu sesuai kan
Akang yang punya?
Butuh tambahan karyawan?
Saya mau kerja.
Maksudnya kamu mau ngelamar kerja?
Mau kerja di sini?
Kamu saya terima.
Sana, langsung kerja bantu si Umam.
Mana dompet kamu?
Ikut saya ke kantor.
Maaf, Pak, barusan saya cuma bercanda aja.
Saeb yang jualan.
Saya jadi supervisor aja.